Setelah video mengenai pelakat kantor polisi bersama RI China di Kabupaten Ketapang menjadi viral,
Kapolres Ketapang AKBP Sunario dicopot dari jabatannya.
Kapolda Kalimantan Barat menyebut kunjungan perwakilan Kepolisian Republik Rakyat Tiongkok di Ketapang beberapa waktu lalu ini juga tidak dilaporkan oleh Kapolres ke Mapolda Kalbar.
Kapolda Kalbar Irjen Didi Haryono menyebut tindakan Kapolres Ketapang tidak sesuai prosedur yang ada di Polri. Misalnya sebuah plakat atau
Selain tidak melaporkan kunjungan perwakilan Biro Keamanan Publik Republik Rakyat Tiongkok,
Sebuah kerjasama antara Polri dengan kepolisian negara lain merupakan kewenangan Mabes Polri. Seharusnya yang dilakukan oleh Kapolres adalah melaporkan ke atasan, ke Kapolda, terus
Perizinan terkait dengan kerjasama itu adalah dari Mabes Polri. Nah, ini yang tidak dilakukan, ini yang tidak dilalui oleh Kapolres Ketapang.
Oleh sebab itu, menyikapi hal tersebut, Kapolres Ketapang harus mempertanggungjawabkannya.
Pagi tadi sudah dilakukan pencopotan dan penggantian dalam rangka pemeriksaan yang bersangkutan untuk mempertanggungjawabkan hal tersebut.
Sebelum pencopotan, Kapolres Ketapang AKBP Sunario sempat tersebar video klarifikasi terkait viralnya foto-foto plakat kantor polisi bersama di sejumlah media sosial.
Dalam videonya, Kapolres Ketapang membantah telah dilakukan kerjasama antara Polres Ketapang dengan Kepolisian Resort Suzhou, Provinsi Jiangsu, Republik Rakyat Tiongkok.
Ia juga mengatakan foto jabat tangannya dengan pejabat polisi Tiongkok diambil saat ia diundang perusahaan investasi Tiongkok yang bergerak di bidang pertambangan bauksit.

kampung ketapang juga mencobotan gambangan baukset di kabupaten ketapang beberapa hari lalu
kampung ketapang juga mencobotan gambangan baukset di kabupaten ketapang beberapa hari lalu